Mantan Deputi Senior Bank Indonesia sekaligus mantan terpidana kasus travel check Bank Indonesia, Miranda Gultom, kembali menjalani pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Miranda mengaku dimintai keterangan terkait dengan kasus dugaan korupsi Bank Senturi.
Dalam pemeriksaan selama sekitar 1 jam, Miranda menyatakan diberi pertanyaan mengenai sejumlah prosedur yang dijalankan di Bank Indonesia pada saat Bank Century ditetapkan sebagai bank gagal berdampak sistemik beberapa tahun yang lalu.
Miranda pun menolak menjawab ketika ditanya soal penyebutan namanya dalam putusan atas terdakwa yang juga mantan Deputi Gubernur BI Budi Mulya.
Bank Century ditetapkan sebagai bank gagal berdampak sistemik karena dinilai merugikan negara hingga 7,4 triliun rupiah.
Nggak usah maju. Nggak tahu, masih penyelidikan mengenai Century. Perkara apa, Bu? Ada perkara Nggak ada pertanyaan baru, cuma yang lama diklarifikasi, makanya cepat. Disebut dalam putusan. Tidak ada.
Oke, terima kasih.
Cuma ditanya prosedur-prosedur pengambilan keputusan. Apalagi Bu, selain itu apalagi Bu?
Ya, ya, DBI. Ya.
Selain Miranda Gultom, Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan Wimboh Santoso juga turut diperiksa KPK.
Apakah pemeriksaan masih
Berlangsung hingga kini dan langsung saja kami bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
Maria, bisa Anda jelaskan pemeriksaan Wimbo Santoso dan Miranda Gultom terkait kasus Bank Century hari ini?
Pemeriksaan terhadap Wimbo Santoso dan juga Miranda Gultom terkait dengan kasus Bank Century sampai dengan saat ini memang sudah selesai dilakukan oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tadi Miranda Gultom maksud kami sudah keluar lebih dahulu.
Kemudian disusul oleh Wimbo Santoso yang juga diperiksa sebagai saksi bagi pengembangan kasus dari Bank Senturi.
Namun tadi berbeda dengan Miranda Gultom yang mau sedikit berkomentar, tetapi untuk Wimboh Santoso menolak untuk berkomentar terkait dengan apa yang kemudian dipertanyakan oleh penyidik KPK hari ini terkait dengan Bank Century.
Ia hanya mengiakan bahwa dirinya diperiksa terkait dengan pengembangan kasus Bank Senturi.
Yang terjadi memang 10 tahun lalu.
Frida, ini adalah memasuki bulan November dan artinya memang tepat 10 tahun lalu, yaitu lebih tepatnya ketika 21 November 2008 Bank Century ditetapkan sebagai bank gagal berdampak sistemik oleh segenap Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Dan keterlibatan Miranda Gultom sebetulnya mengapa ia kemudian beberapa kali diperiksa oleh Komisi Pemberantasan Korupsi tidak hanya pada tahun ini, tapi mulai dari tahun 2013, 2014 Miranda juga sudah diperiksa oleh KPK terkait dengan kasus Bank Century.
Miranda diduga turut mendukung langkah dari Budi Mulya yang saat itu menganulir atau tidak menyertakan analisa yang kemudian dilakukan oleh Direktur Direktorat Penelitian dan juga Pengaturan Perbankan Bank Indonesia.
Halim Alamsyah, di mana Halim pada saat itu menyatakan bahwa Bank Century tidak pantas untuk ditetapkan sebagai bank gagal berdampak sistemik.
Karena menurut Halim Alamsyah, Bank Century ini dampaknya tidak signifikan di dalam perbankan Indonesia.
Halim menilai bahwa dalam proses sektor real, kemudian Bank Century juga tidak banyak berbuat sesuatu di perekonomian Indonesia, kemudian dalam kredit juga.

Kemudian peran peran dari Bank Senturi sendiri dapat digantikan oleh bank lain sesungguhnya.
Namun kemudian analisa ini tidak dilampirkan oleh Budi Mulya yang juga disetujui oleh Miranda Gultom yang saat itu menjabat sebagai Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia.
Dan kemudian rekomendasi-rekomendasi terus dilakukan, rapat-rapat juga terus dilakukan, termasuk rapat yang juga diikuti Miranda Gultom pada 16 November 2008 yang lalu.
Dan rapat inilah yang kemudian mengkerucutkan ada tiga rekomendasi.
Dua rekomendasi besar, di antaranya adalah meminta persetujuan KSSK atau meminta KSSK kemudian menyetujui apa yang kemudian dimintakan untuk melakukan penambahan modal terhadap Bank Century.
Kemudian berikutnya adalah Century dinyatakan memerlukan bantuan senilai 6,56 triliun rupiah.
Frida, pada saat permintaan bantuan atau penetapan bank gagal berdampak sistemik bagi Bank Century, sesungguhnya kecukupan rasio kecukupan modal.
Dari Bank Senturi hanya mencapai minus 3,53% dan ini angka yang cukup jauh dari yang seharusnya, yaitu angka rasio dinyatakan sekitar 8% untuk kemudian bisa mendapatkan bantuan atau fasilitas peminjaman jangka pendek.
Namun kemudian ada pergantian pembahasan atau rumusan-rumusan yang kemudian dilakukan oleh Siti Fajriah dan juga Raden Pardede saat itu.
Dan kemudian dibawa kepada rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia yang juga dihadiri oleh saat itu Menteri Keuangan sekaligus Ketua dari KSSK.
Mulyani, kemudian dihadiri oleh Gubernur Bank Indonesia Budiono, dan dihadiri sejumlah pihak terkait baik jajaran Bank Indonesia maupun dari pihak KSSK.
Dan kemudian menghasilkan rekomendasi bahwa Bank Century dinyatakan sebagai bank gagal berdampak sistemik yang layak untuk mendapatkan bantuan dari pemerintah senilai lebih dari 6 triliun rupiah.
Dengan penambahan modal sebelumnya sudah mencapai 689 miliar rupiah.
Dan kemudian Frida, dan ini pula yang hasilnya atau akhirnya menjadikan pengkucuran dana bagi Bank Senturi ini merugikan negara 7,4 triliun rupiah.
Kami di sini masih menunggu bagaimana proses selanjutnya dari pihak Komisi Pemberantasan Korupsi, mengingat ini sudah 10 tahun berjalan.
Dan baru yang divonis di KPK adalah Budi Mulya saja, sedangkan pihak-pihak lain belum tersentuh.
Sedangkan dalam dakwaan sudah jelas.
Setidaknya ada 10 nama yang diduga terlibat dalam kasus Bank Senturi.
Dan pada April 2018 yang lalu, pimpinan KPK, Ketua KPK Agus Raharjo sudah menyatakan bahwa
Ia akan meminta segenap jajaran Komisi Pemberantasan Korupsi, utamanya pada penyidik, untuk kemudian melakukan pengecekan ulang, penyidikan ulang.
Kemudian menuliskan garis-garis merah atau benang benang merah siapa siapa saja yang kemudian memiliki peran peran besar.
Seperti yang memang sudah diduga sebelumnya.
Tetapi kalau kita melihat atau runtutan dari beberapa kali rapat yang kemudian dilakukan untuk penentuan bank gagal berdampak sistemik ini.
Berulang kali sejumlah nama besar seperti mantan Wakil Presiden Republik Indonesia Budiono yang saat itu menyandang sebagai Gubernur Bank Indonesia.
Juga diduga terlibat dalam kasus ini.
Kemudian disebutkan mantan Menteri Keuangan saat itu Sri Mulyani juga diduga terlibat dalam pemberian rekomendasi.
Dan kemudian akhirnya bank gagal berdampak sistemik dijatuhkan pada bank.

Terima kasih atas informasinya Maria Sarjana langsung dari Gedung KPK Jakarta.